Putri nggak ada di sini.
Putri gak di sini.
Jangan keras kepala lo.
Cukup, cukup, cukup, cukup.
Apa sih kamu?
Kalau lo sampai nyakitin Putri dan kandungannya.
Kamu tuh kenapa sih?
Terus-terusan cari masalah sama Raja?
Sekarang yang suaminya Putri itu siapa?
Raja kan, bukan kamu.
Itu anak juga anaknya Raja, bukan anak kamu.
Saya tidak perlu lagi menjelaskannya, Tante.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
tante itu sudah berubah
Siapa lagi?
Lagi ya?
tante itu sudah berubah
tante itu sudah berubah
tante itu sudah berubah
tante itu sudah berubah

siapa lagi ya
apa nih tadi
tante itu sudah berubah
tante itu sudah berubah
gue tau putri udah pak

Gue tahu Putri di dalam. Mana gue mau ngeliat Putri. Eh, eh, eh. Gak ada Putri sini.
Gue gak perlu ngulang lagi ya.
Pergi dari sini.
Gak ada Putri.
Kalian jaga Putri baik-baik.
Saya nggak mau dengar kabar buruk ya.
Putri pasti ada di kamar itu.
Lihat tuh, ada penjaganya.
Gimana caranya kita masuk ke dalam?
Kan penjaganya banyak.
Tuh, Li?
Kita cek, Li.
Kok ada di sini?
Gue tau lu di dalam.
Lu denger kita berdua gak, Putri?
Bagus ada mereka berdua di sini.
Ini kesempatan gue untuk ambil Putri keluar.
Ayo Put, kita harus pergi dari sini, Putri.
Clara, kamu ngapain bantuin aku? Bukannya kamu...
Kita nggak punya banyak waktu, kita harus cepet-cepet pergi.
Kalau enggak Raja sama bodyguardnya tahu, ayo.
Makasih banyak ya.
Aduh, sain gue. Aduh. Aduh. Aduh. Putri.
Nggak ada.
Putri nggak ada di sini.
Di mana Putri?
Putri gak di sini.
Jangan keras kepala lo.

Kalau lo sampai nyakitin Putri dan kandungannya.
Kamu tuh kenapa sih terus-terusan cari masalah sama Raja?
saya tanya sama raja
Sekarang yang suaminya Putri itu siapa?
Raja kan, bukan kamu.
Itu anak juga anaknya Raja, bukan anak kamu.
Saya tidak perlu lagi menjelaskannya, Tante.
Tante udah tahu apa mau saya.
Saya nggak mau kalian terus menyakiti Putri.
Putri, Putri, Putri lagi.
Kalau sampai ada orang yang tahu kalau Putri itu anak saya.
Dan dia pernah masuk penjara. Om sama tante benar-benar.
Clara, ya bumbunya pelan-pelan dong.
Aduh Putri, Putri maaf ya Put ya.
Gue soalnya buru-buru takut anak-anak buahnya Raja ngejar kita, Put.
Pasti Dewa yang bantuin Putri kabur.
Berarti waktu tadi Dewa marah-marah.
Padahal Putri lagi kabur.
Kalau aja Putri minta maaf.
Mau baik lagi sama gue dan ngelupain dia untuk selamanya.
Gue pasti akan maafin Putri.
Tapi bahkan anak kami sudah mau lahir.
Putri masih juga sama Dewa.
Harusnya Putri mementingkan gue, suaminya dan ayah dari anaknya.